Rizky? Rizky? Rizky?
jangan pergi lagi rizky
Kamu gak usah tegang begitu.
Saya cuma pengen ngobrol sama kamu.
Tapi nggak mungkin depan pangeran.
Ada yang mau saya tanyakan sih sebenarnya sama kamu.
Kalau boleh tahu, Om.
Tentang cewek asongan.
Mel selalu bicara soal cewek asongan, cewek asongan.
Bahkan saat mengigau pun selalu membicarakan cewek asongan.
Semua gara-gara lo.
Semua gara-gara lo.
Gak ada apa-apa ya.
Gak ada apa-apa ya.
Apa kecelakaan yang nimpa kamu ini ada hubungannya sama cewek asongan?
terima kasih om
Saya.
Pernah ketemu.
senaman ini untuk melihatici lemari
Kamu perempuan yang sering dibully oleh pangeran, kan?
Tapi kamu juga sering bantuin dia.
Namanya Putri Aurora kan?
Ternyata dedinya Mel udah tahu soal Putri.
Kenapa kamu diam aja?
Saya cuma tanya, ada hubungan apa pangeran sama cewek asongan?
Soalnya Mel itu kelihatannya benci banget sama dia.
Pasti ada alasannya kan?
Gue gak mungkin jujur ke Om Raymond soal Putri.
Karena Om Raymond pasti akan bertindak dan ngancem Putri.
Hei, kenapa kamu diem aja?
Kamu masih mau ketemu Mel kan?
cewek asongan bukan siapa siapa om
Siapa, Om?
Dia juga gak punya hubungan apa-apa sama pangeran.
Cewek asongan tuh cuma mahasiswi baru yang dulunya sering dibully sama pangeran.
Itu juga saya tahu.
Tapi yang saya tanyakan, ada hubungan apa pangeran dengan cewek asongan?
Harusnya sih nggak ada.
Hubungan apa-apa, Om. Karena sejauh yang saya tahu,
Pacar pangeran cuma.
Ada apa lagi ya, dok?
Ruangan saya di ujung koridor sana.
Ngapain kamu ke sana?
Kamu masih baru di sini?
Yaudah, tolong bawa data ini ke ruangan saya.
dan nanti minta tolong ke suster yang memang penting
Suster yang menggantikan shift kamu.
Untuk mengantarkan obat.
Ke ruangan pasien Mel di ruang VVIP.
Pasien yang bernama Mel saat ini.
Hasil lab dan pemeriksaannya.
Bagus, tapi pasien masih.
Mengeluhkan tidak bisa melihat.
Besok saya akan cek lagi. Ya, saya buru-buru. Ya.
Hampir aja gue ketahuan.
Sampai di luar.
Kamu tuh harusnya istirahat biar cepet sembuh.
Saya tuh udah ngerasa enakan.
Setelah minum obat.
Terus kita juga udah ngobrol tadi.
Saya anterin sampai.
Dapet taksi ya.
Bu Nawang, sebenarnya tuh saya.
Pengen banget ikut Bu Nawang pulang.
Ke rumah Bu Nawang.
Karena saya pengen.
Deket-deket Rizky, kalau perlu ada kontrakan.
Deket Pak Regar saya bisa ngontrak di situ.
Kamu coba tenang.
Supaya cepat sembuh.
Nanti saya akan coba bujuk Rizky lagi.
Mudah-mudahan Rizky udah tenang.
Jadi bisa dengerin saya ngomong.
Eh, udah nyampe taksinya?
Yaudah, saya permisi dulu.
Cepat sehat ya.
Jangan pergi lagi, Rizky.
Mama mohon Rizky, tunggu.
Aku gak akan biarin Rizky pergi lagi.
Aku yakin tadi Rizky udah mau pulang ke rumah.
Kenapa mama nekat ngejar aku kayak tadi sih, Ma?
Kamu jangan pergi gitu aja.
mama gak mau
Gak mau sendiri.
Kita duduk di situ dulu ya, Ma.
Gue bisa keluar tanpa ketahuan.
Gue juga lumayan lega lah.
Walaupun masih khawatir sedikit sama kondisinya Mel.
Put, put, put, put.
Tunggu dulu, Put.
gue hantarin lu pulang ya
Gue bisa balik sendiri kok.
Eh, Put, Put, Put, tunggu dulu, Put.
Jangan sampai Pak Raymond tahu kalau lu keluyuran di rumah sakit.
Ntar urusannya bakal bahaya.
Ya, ikutin gue ya.
Udah, lo naik deh. Iya deh.